Meninggalnya Ahmad Budi Cahyono, guru SMA Negeri 1 Torjun Sampang, Madura,
Akibat dianiaya muridnya mengundang keprihatinan berbagai kalangan.
Sebuah lagu karya mendiang menjadi viral di media sosial.
Sementara Mahfud MD mengunjungi rumah korban untuk ikut berbela sungkawa.
Inilah lagu berjudul Senja Jiwa Karya almarhum Ahmad Budi Cahyono yang saat ini viral di media sosial.
Cuplikan lagu yang dimainkan dengan grup musiknya ini merupakan unggahan terakhir almarhum di media sosial.
Januari lalu sebelum ia meninggal dunia.
Dari liriknya, lagu ini seolah menjadi isyarat jika guru yang masih berusia 27 tahun ini akan pergi untuk selamanya.
Almarhum memang dikenal multi talenta.
Selain piawai bermain alat musik seperti biola, ia juga merupakan seorang pelukis beraliran surrealisme.
Yang kerap mengunggah karya-karya lukisnya di akun Instagramnya.
Almarhum juga aktif mengikuti sejumlah pameran lukis bersama pelukis-pelukis lainnya.
Kisah sedih almarhum semakin lengkap karena ia berstatus guru honorer atau guru tidak tetap dengan gaji 300 hingga 400.
Atas jasa dan pengabdiannya di dunia pendidikan, Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur.
Berencana akan memberikan penghargaan khusus kepada almarhum sebagai pahlawan pendidikan Jawa Timur.
Dan akan diserahkan kepada keluarga pada Hari Pendidikan Nasional.
Keprihatinan atas meninggalnya almarhum juga ditunjukkan mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Mahfud MD.
Dengan mendatangi rumah duka di Dusun Peliang, Desa Tanggumong Sampang.
Menyikapi adanya kejadian tersebut, Mahfud berharap agar sistem pendidikan yang ada lebih mengedepankan moral.
Sebab dewasa ini pergeseran moral bangsa sudah mengancam bangsa.
Sekolah juga diharapkan bisa memberi pendidikan penguatan akhlak dan budi pekerti di lingkungan sekolah.
Orientasi pendidikan kita itu sudah melenceng sekarang dari nilai-nilai akhlak dan budi pekerti.
Kepada nilai-nilai yang lebih teknis operasional.
Apa pada logika, kemudian kemampuan teknologi dan sebagainya.
Saat ini pelaku menganiaya HL secara resmi ditetapkan sebagai tersangka.
Pihak keluarga memasrahkan persoalan ini kepada pihak penegak hukum untuk memproses pelaku.
Dengan sanksi hukuman yang setimpal dengan perbuatannya.